Tempat kos murah yang bernama Sleepbox viral di media sosial.
Bahkan kaum milenial sampai mengantre untuk menjadi penghuni dalam box-box berukuran 1 x 2 meter ini.
Ternyata kos senilai 300 ribu ini tidak layak untuk dihuni.
Bahkan akan disegel oleh pemerintah daerah setempat.
Beginilah keseharian Randy, penghuni kos-kosan box di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Randy menyatakan menemukan tempat kos ini di salah satu aplikasi kos online.
Dan langsung menyewanya karena harga yang terjangkau dan lokasi yang strategis. Iya, kalau untuk dekat dekat tempat kerja sih ini strategis ya, maksudnya dekat gitu. Terus juga.
Harganya relatif terjangkau menurut saya gitu. Jadi apa namanya? Saya nggak terlalu spend banyak budget buat ini apa buat kos-kosan gitu. Harga kamar kos ini dari Rp300.000 hingga Rp400.000 per bulan.
Kamar kos bisa juga disewa per hari seharga Rp50.000 per malam.
Sebanyak 60 kamar yang tersedia dalam bangunan tiga lantai.
Kita tujuannya untuk membantu mereka yang berpenghasilan.
Belum tentu semua orang berpenghasilan sekitar 7 juta atau 10 juta satu bulan.
Tujuannya ini untuk membantu orang yang berpenghasilan sekitar 2 sampai 4 juta itu agar memiliki sisa tabungan.

Dapat uangnya diputar ke mana.
Ya pemirsa, saat ini kami sudah berada di lantai satunya Sleepbox Jakarta.
Dan di sini Anda bisa melihat ini ada beberapa ruangan TV, TV room, ruangan sholat.
Dan juga area parkir.
Dan di sini bisa melihat ada beberapa motor yang sudah berparkiran di sini.
Dan juga ada tempat sepatu-sepatu.
Dan di sini udaranya tidak terlalu segar ya, bisa dibilang seperti itu.
Dan kita juga bisa melihat ada beberapa seragam Grab atau Gojek.
Jadi memang banyak penghuni.
Di sini bekerja sebagai Gojek atau driver Grab seperti itu.
Dan ini adalah tangga yang untuk menuju ke kamar.
Kamarnya ada di lantai 2 dan lantai 3.
Mari kita lihat bersama.
Dan ini kita memang harus hati-hati sekali untuk ke atas untuk menuju ke kamar kita.
Tangga sempit dan cat warna hitam belum kering mengeluarkan bau sangat menyengat.
Ya pemirsa, saat ini kami sudah berada di dalam sleep box seperti yang Anda lihat.
Di sini ruangannya sangat kecil sekali.
Waktu saya duduk saja tidak bisa dengan tegak karena memang ini kurang dari 1 meter tingginya.
Dan luasnya sekitar 2 kali 1 meter.
Mari kita coba, kita berbaring.
Iya, untuk di sini jika Anda ingin tidur di sini memang sedikit sempit karena luasnya sangat kecil dan tidak.
Ini masih kosong ya pemirsa.
Masih belum ada barang saya sehari-hari dan juga ini bisa dilihat tidak ada jendela sama sekali.
Dan untuk keluar dari sleep box ini, kita juga perlu merangkak seperti ini ya.
Indonesia Property Watch menyatakan 47,4% generasi milenial yang berdomisili di Jakarta memilih menghuni tempat kos.
Tetapi menurut Wakil Wali Kota DKI Jakarta Pusat Irwandi, tempat kosan ini tidak layak dan akan disegel dalam 2 hari.
Tidak ada izin, tidak ada izin untuk IMB atau segala bangunan, dan ini tidak ada izinnya.
Dan ini akan kita cek dan kalau memang tidak ada izinnya akan kita tutup.
Bangunannya tidak memenuhi persyaratan untuk kehidupan layak seorang manusia.
Irwandi menambahkan 70% tempat kos di Jakarta Pusat tidak memiliki izin.
Yakni izin membangun bangunan atau IMB dan izin pemanfaatan tanah atau IPT.
Ia mengimbau agar sebelum memilih tempat kos, calon penyewa menanyakan izin agar tidak buru-buru mencari tempat baru jika terjadi penyegelan. Maggie Kalista, Yudhistira Satria, CNN Indonesia.